Madinah, kota yang sangat erat kaitannya dengan perjuangan Nabi Muhammad SAW dalam mensyiarkan Islam.
Jejak kebesaran kota Madinah dan perjalanan hijrah Nabi Muhammad SAW juga tak lepas dari Jabal Uhud.
Gunung yang menjadi saksi perkembangan sejarah Islam di kota Madinah.
Berjalan 5 km ke utara kota Madinah akan membawa Anda tiba di Jabal Uhud.
Gunung setinggi 1050 meter ini membentang sepanjang sekitar 7 km.
Berbeda dengan gunung pada umumnya di Madinah yang bersambung satu sama lain, Jabal Uhud justru berdiri sendiri.
Itu sebabnya jabal ini disebut Uhud atau menyendiri.
Dulu, sebelum pemerintah Arab Saudi membangun jalan baru pada 19.
Jabal Uhud selalu dilewati oleh jemaah yang masuk ke Madinah maupun yang menuju Mekah.
Jabal Uhud menjadi salah satu destinasi ziarah jemaah ketika berada di Madinah.
Bukit ini menjadi saksi bisu perjalanan syiar Islam.
Yakni peperangan yang paling memilukan dalam sejarah peperangan Rasulullah.
Bagaimana tidak, puluhan kaum muslim meninggal dalam peperangan di salah satu lembah Uhud karena tidak mengindahkan perintah Rasul.
Pasukan Nabi Muhammad yang saat itu hanya berjumlah 700 orang.
Dan memukul mundur 3.000 kaum Quraisy pada tahun ketiga Hijriah.
Menempatkan pasukan pemanah terbaiknya di salah satu bukit.
Yakni Bukit Himayah.
Merupakan strategi berperang Rasulullah yang paling terkenal dan cemerlang.
Hanya satu pesan Nabi Muhammad waktu itu.
Jangan sekalipun meninggalkan pos di Bukit Himayah.
Saat itu, kaum Quraisy telah kalah.
Hingga pada satu titik.
Pasukan di Bukit Himayah lengah.
Sebagian besar pasukan dan sahabat turun dari Bukit Himayah.
Hanya karena melihat banyaknya harta kaum Quraisy yang berjatuhan di tanah saat mereka lari tunggang langgang dari medan perang.
Kondisi ini menjadi kesempatan bagi pasukan Quraisy untuk menyerang balik.
Akibat kelengahan itu,
Sebanyak 70 orang pasukan dan para sahabat tewas.
Termasuk paman Nabi, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib.
Mereka yang wafat dimakamkan di Jabal Uhud ini.

Banjir besar sempat merusak beberapa makam para sahabat.
Dan pada tahun 1383 Hijriah,
Diputuskan untuk membangun tembok tinggi yang mengelilingi sekaligus melindungi makam para sahabat dari hal yang tidak diinginkan.